Gabungan dari unsur Satpol PP, TNI, Linmas, dan Dishub masih berjaga-jaga mengamankan zona merah PKL Kota Bandung.
Upaya penertiban ini akan dilakukan hingga malam Lebaran nanti.
Sementara para PKL menuntut untuk tetap berjualan hingga malam Lebaran.
Serta meminta kepada Wali Kota Bandung untuk segera memberikan solusi.
Selain itu, mereka meminta barang-barang yang disita untuk segera dikembalikan.
Hingga saat baik petugas maupun PKL saat ini masih berada di Jalan Dalem Kaum Kota Bandung.
Akibat kerusuhan kemarin, markas Satpol PP rusak dan 3 petugas Pol PP luka-luka.
Kami ini kan kayak pendopo ini kan bukan gudang penyimpanan barang.
Sedangkan barang-barang kami dirajia dijanjikan dikeluarkan hari setelah Lebaran.
Sedangkan posisi itu kan yang jualan tuh bukan modal pribadi, ada yang pinjam, ada yang apa.
Ini Pak Wali tidak ada kebijakan.
Sampai sejauh ini mana kebijakan dia?
Ini kan bicaranya dagang di negeri sendiri.
Masa sama Pak Wali Kotanya sendiri nggak boleh?
Kenapa? Merampok kan tidak boleh.
Kerja kami tidak bisa.
Satu-satunya jalan kami cuma dagang.